Tadi Puspa sudah menyentil sedikit sebenarnya mengenai rencana sistem ganjil genap ya.
Bagaimana ini rencana pemberlakuan sistem ganjil genap di ruas jalan tol Jakarta Cikampek?
Ternyata mulai menuai reaksi dari pemerintah Kota Bekasi.
Ya ini tadi, kalau misalnya memang ternyata akan diberlakukan.
Pastinya menempuh jaraknya semakin jauh, waktu tempuhnya semakin lama.
Pemkot Bekasi menganggap sistem ganjil genap ini bukan solusi yang tepat untuk menanggulangi kemacetan.
Pemerintah Kota Bekasi melalui Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Turut melakukan kajian dampak dari rencana pemberlakuan ganjil genap di Kota Bekasi.
Jika ganjil genap diberlakukan di gerbang tol Bekasi Barat,
Maka jalur arteri di Kota Bekasi dipastikan kebanjiran kendaraan.
Dinas Perhubungan Kota Bekasi juga telah membahasnya dengan DPRD Kota Bekasi.
Baik Pemkot Bekasi dan DPRD mengaku telah menerima keluhan dari berbagai kalangan terkait rencana tersebut.
Penerapan sistem ganjil genap dinilai belum tepat untuk menangani kemacetan jalan tol.
Lantaran berdampak pada kemacetan di jalur arteri Kota Bekasi.
Pemkot Bekasi berharap sistem ganjil genap urung diberlakukan.
Sementara pembatasan operasional truk pada jam-jam tertentu dinilai menjadi solusi yang tepat.
Guna mengatasi kemacetan tol Jakarta Cikampek.
Masyarakat banyak pro dan kontra, bahkan masyarakat banyak yang tidak setuju dengan pemberlakuan itu.
Nah, kita ingin kepada BPTJ juga, ayo kita sama-sama rapatkan, kita kaji bersama bagaimana solusi terbaik.
Apakah memang
Tujuannya untuk mengurangi kemacetan di jalan tol Cikampek.
Atau kita juga akan mendorong kepada upaya untuk mendorong masyarakat mempergunakan kendaraan yang massal itu.